Selamat menunaikan ibadah sholat subuh untuk Anda yang berada di wilayah DKI Jakarta dan sekitarnya.
Kompas Pagi kami lanjutkan dengan informasi satu orang meninggal dunia dan dua lainnya kritis.
Akibat ledakan mercon di Bangkalan pada Jumat petang saat acara pernikahan.
Puluhan mercon berukuran besar meledak di sebuah rumah di Sembilangan, Kecamatan Socah, Bangkalan, Jawa Timur.
Korban yang diduga menyiapkan mercon di rumahnya justru menjadi korban ledakan dan meninggal di lokasi.
Korban langsung dimakamkan di pemakaman setempat.
Sementara dua korban selamat kini dirawat di RSUD Bangkalan karena luka bakar.
Kerasnya ledakan mengakibatkan rumah korban ambruk hingga rata dengan tanah.
Tim Gegana Polda Jawa Timur diterjunkan ke lokasi untuk mencari penyebab pasti meledaknya mercon.
Mengakibatkan satu orang meninggal dunia dan duanya.

Serpihan-serpihan ya, kayak gulungan-gulungan kertas yang sebagai pembungkus mercon atau petasan tersebut.
Ini lagi dikembangkan karena teman-teman dari Reskrim juga sambil.
Menunggu informasi dari korban kan kita juga turut belasungkawa kepada yang.